Para calon anggota pasukan pengibar bendera pusaka tingkat pusat mendapatkan pembekalan materi mengenai ideologi Pancasila dan pemantapan wawasan kebangsaan.
Materi ini diberikan sebagai bekal mereka bagi calon Paskibraka yang diharapkan menjadi pemimpin Indonesia di masa mendatang.
Para calon pasukan pengibar bendera pusaka atau Paskibraka tingkat pusat dari 38 provinsi di Indonesia.
Tidak hanya dibekali ilmu praktis baris berbaris untuk menaikkan dan menurunkan bendera merah putih di Istana Merdeka pada hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia 17 Agustus mendatang.
Selama masa pendidikan dan latihan yang dimulai sejak 15 Juli, para calon Paskibraka ini juga mendapatkan pembekalan materi mengenai sejarah perjalanan bangsa dan historitas Pancasila.
Serta Pancasila sebagai dasar negara dan ideologi bangsa.
Pembekalan materi ini sebagai bekal pengetahuan dan pemahaman calon Paskibraka untuk menjadi calon pemimpin masa depan Indonesia.
Pembekalan tentang sejarah Pancasila, pembekalan tentang bagaimana Pancasila bisa menjadi living ideologi maupun sebagai working ideologi mutlak diperlukan oleh calon paskibraka.
Karena mereka inilah sebenarnya corong-corong di tengah masyarakat kita, utamanya di anak-anak dan generasi milenial, di generasi Z.
Masa pembelajaran aktif mengenai ideologi Pancasila dan pemantapan nilai-nilai kebangsaan ini didapatkan para calon Paskibraka selama masa pendidikan dan pelatihan.
Untuk fokus pembelajaran kali ini kita fokuskan pada sejarah bangsa dan historisitas Pancasila serta kedudukan Pancasila di dalam kehidupan bermasyarakat, berbangsa, dan bernegara.
Sehingga seluruh peserta Paskibraka, adik-adik kita sebagai kader-kader calon pemimpin.
Pemimpin bangsa ke depan mampu menjadi pemimpin-pemimpin yang Pancasilais.
Sebelum menjalankan tugas pengibaran dan penurunan bendera merah putih di Istana Merdeka pada 17 Agustus mendatang.
Para calon Paskibraka kelas 2 SMA yang berasal dari 38 provinsi di Indonesia ini menjalani masa pendidikan dan pelatihan di Taman Rekreasi Wiladatika, Depok.
Tim Liputan CNN Indonesia, Depok, Jawa Barat.